Kamis 9 Juli lalu, polisi mendapati tersangka warga negara Prancis.
Kasus eksploitasi seksual anak di bawah umur mencoba bunuh diri.
Dengan menggunakan kabel di plafon tahanan.
Petugas saat itu langsung membawa tersangka berinisial FAC.
Ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Namun setelah dirawat 3 hari, nyawa tersangka tidak dapat ditolong.
Ada percobaan bunuh diri yang dilakukan oleh tersangka FAC.
Ya, dengan menggunakan kabel yang memang kabel itu.
Sudah ada di dalam sel tahanan cukup tinggi sebenarnya.
Kini penyidik masih terus mendata dan mencari identitas para korban.
Sejauh ini baru 19 anak di bawah umur yang sudah diketahui identitasnya.
Dengan tengah menjalani pendampingan Kementerian Sosial.
Sementara jumlah korban dari aksi bejat pelaku mencapai 305 anak.
Tersangka melakukan aksinya dengan iming-iming menjadikan para korban foto model.
Dari hasil penyelidikan,
Tersangka juga merekam setiap adegan persetubuhan dengan para korban.
Dengan didampingi kuasa hukumnya.
Dua orang wanita, satu di antaranya masih di bawah umur.
Pada Minggu dini hari mendatangi Satuan Reserse dan Kriminal Polrestabes Bandung, Jawa Barat.
Keduanya melapor telah menjadi korban pencabulan seorang pemuda berinisial DC.
Warga Sumberjaya, Bandung, Jawa Barat.
Pelaku dilaporkan mengambil gambar dan video aksinya.
Bahkan tubuh korban juga ditato oleh pelaku.
Modus operandi atau motifnya.
Ini bisa dikatakan luar biasa.
Karena ada rangkaian, beberapa rangkaian-rangkaian.
Ya, yang dipersiapkan baik itu secara matang.
Ataupun secara spontan.
Yang kami duga dilakukan oleh saudara DC ini.
Rencananya kedua korban akan menjalani visum di rumah sakit.
Guna melengkapi penyidikan petugas.
Agar dapat segera menangkap pelaku.
Tim Liputan CNN Indonesia.